Sebagai seorang raja besar.
Jika tidak memegang amanat.
Hamba tidak kenapa-kenapa, Gusti.
Hamba juga tidak tahu.
Mengapa akhir-akhir ini dada
Hamba terasa sakit.
hamba terasa sakit
Kanda, aku sangat berterima kasih kepada Kanda.
Karena sudah berkenan untuk membebaskanku.
Terima kasih, Kanda.
Nanda Prabu.
Siliwangi dan kekuatannya. Aku harap.
Bisa ikut turut bergabung dengan kami untuk menghancurkan Siliwangi.
Baiklah, aku siap bergabung.
Dengan kalian. Saatnya buat kita telah tiba.
Siliwangi dan Pajajaran. Benar, kita hancurkan Siliwangi dan kita hancurkan Pajajaran. Ya, benar. Kita hancurkan Pajajaran. Hancurkan. Raden.
Kau mau ke mana?
Ratih, sekarang aku ingin pergi ke Sukamana.
Ini perjalanan yang penuh bahaya.
Kau tidak bisa ikut.
Aku tidak akan membiarkan Raden sendiri. Bagaimanapun juga, Raden sudah berjasa dalam hidupku.
Sebagai balasan, nyawa pun akan kuhantar demi membela Raden.
Itu semua kulakukan dengan ikhlas karena sudah kewajibanku untuk.
Kalau begitu, sudah tugasku membantu Raden Kian Santang.
Aku akan menjadi mata untuk Raden Kian Santang.
Baiklah kalau begitu. Mari kita segera mulai perjalanan.
Kanda, apa yang akan kau lakukan, Kanda? Kanda, kau akan membawaku ke mana? Kanda!
Kanda, kenapa Kanda?
Kenapa lakukan ini terhadapku?
Apa yang ingin hendak Kanda lakukan terhadapku? Kenapa tidak bertanya?
Kembali. Bukankah Dinda sudah tahu? Ini sebuah campuhan.
Apakah Dinda tidak sadar sudah melakukan hal yang bodoh?
Kepada Dinda Subanglarang dan Dinda.
Mohon jangan permalukan aku seperti ini, Kanda. Ampuni aku. Jangan hukum aku, Kanda.
Seharusnya kesadaran itu timbul dari hatimu, Dinda. Sebelum kau melakukan kejahatan. Aku sangat
Menyesal, Kanda. Sungguh, aku sangat menyesal. Aku tidak akan mengulanginya lagi, Kanda.
Aku mohon ampuni aku, Kanda. Tidak, Dinda. Kau harus tetap dihukum.
Agar menjadi pelajaran bagi semua orang untuk tidak semena-mena kepada orang lain. Dan
Setiap perbuatan harus ada pertanggungjawabannya.
Apa yang ayahanda lakukan? Sebagai seorang suami, ayahanda harus menghukumnya. Kau.
Adalah raja di Pajajaran.
Lakukanlah sesuatu untuk membebaskan bundamu ini. Putraku, aku mohon.
Nanda Prabu, kau adalah seorang raja yang mengemban amanah dari Sang Dewata Agung.
Tegakkanlah kebenaran dan juga keadilan.
Ayahanda meminta padamu, berikan hukuman yang pantas untuk ibu.
Hukuman karena memfitnah Dinda Ambedkasi.
Atau hukuman karena membunuh Dinda Subang.
Aku tidak bisa membiarkan ibunda memarahiku di depan semua orang.
Harga diriku sebagai raja bisa jatuh.
Sebagai seorang raja besar.
Jika tidak memegang amanat.
Hukuman cambuk kepada ibundaku.
Sebanyak 30.
Putraku durhakanya dirimu.
Aku yang mengandungmu 9 bulan.
Kau perlakukan aku seperti ini.
Aku yang membesarkan.
Kamu dari kecil hingga dewasa.
Kau telah melanggar keputusan raja.
Dan karena itu,
Aku akan menambahkan hukuman kepadamu.
Sebanyak 50 kali.
Jangan lakukan itu pada ibunda.
Apa kau tidak sadar?
Jangan lakukan itu.